Rete harus bisa memecahkan isu itu. Jangan sampai warga teh jadi nggak nyaman, Pak Rete.
Selikidi. Selidiki, se li di ki. Selidiki. Selidiki. Terserah Pak Rete weh. Sebelum pisan, pokoknya Pak Rete nggak boleh tunda-tunda lagi.
Ini teh harus segera dituntaskan.
Karena sayang atuh Pak Rete, taman segitu cantiknya masa nggak ada yang main?
Ya bener, Pak RT.
Pokoknya para warga tenang saja.
Saya ini kan RT teladan.
Tenang saja, turun temurun saya itu RT.
Jadi warga di sini tenang saja.
Astagfirullahaladzim.
Saya akan coba tanya sama pengembang yang sebelumnya.
Apakah benar atau tidak tanah itu sebelumnya kuburan?
Kalau memang kuburan, isinya sudah dipindahkan ke mana?
Tenang aja biar regreg, oke?
Iya benar gitu.
Pak Rete jadi belanja?
Saya mah lewat aja ke sini cuma mau nanya.
Bang, ini gerobaknya berapa harganya?
Wih, mau diborong sama Pak Rete.
Bukannya dibelanjain.
Mang, mana sih tahu saya teh?
Kok nggak ada?
Kirain mau belanja.
Pak Rete nanya doang.
Tahu saya mana tahu tempe?
Asik banget nih main ayunan.
Kok kayak ada tanah.
Merah? Kok ada tanah merah?
Meluncur, Abang Ali. Ayo meluncur.
Rafa, Rafa.
Rafa?
Pak Rete, itu kayak suaranya Rafa.
Dari arah sana tuh.
Tuh, tuh, tuh, tuh. Eh, Rafa. Ah, mami. Ah, mami.
Hei, siapa tuh?
Ampun, ampun Pak RT, ampun, ampun, ampun Pak, ampun.
Aduh, maaf, Pak.
Tamrin yang lagi dulu tuh ikut bantuin bikin taman ini, Pak.
Terus maksud kamu apa ngumpet di situ sampai nakutin anak-anak saya, hah?
Kagak, Pak. Saya tuh kagak nakut-nakutin. Ini semuanya salah paham, Pak.
Saya tuh tadi di sini tuh lagi ngecek taman.
Rusak apa kagak begitu.
Terus tiba-tiba di dalam ada kain putih.
Ya saya ambil, masuk ke dalam.
Makanya badan saya pada belepotan begini.
Bocah lewat ketakutan.
Ngecek tanaman kakinya ngangkat satu.
Ih, itu mah kucing. Pak Rete yang tadi di belakang bukan dia, beda.
Hujan tanya ya Pak Rete.
Nah, ini makanannya. Silakan, silakan dimakan ya.
Aduh, ah udah habis aja minumannya.
Adam, itu kuenya buat rame-rame ya.
Ya, anggap aja makanan tuh buat ungkapan rasa maaf saya karena saya tuh udah bikin takut warga sini.
Gitu Pak RT.
Emang Pak Tamrin teh pernah ikut ngebangun taman baru itu juga?
Dulu saya yang bikin itu taman.
Ya, aslinya sih dulunya tuh saya supir.
Supirnya Ibu Is, ya drivernya Neng Maya.
Karena Neng Maya tuh udah pergi ke luar negeri sama Ibu Is, ya akhirnya saya nganggur.
Makanya saya datang ke situ itu buat ngecek-ngecek taman aja, Pak RT.
emang kerjaan saya
Boleh, loreng apa, Pak?
Minta tolong taman itu dijagain sama Pak Tamrin.
Jagain taman.
Aduh, ada pocongnya.
Pak, Bu, saya mah takut sama pocong.
Beneran, demi dah.
Pak Tamrin sama Pak Rete. Yang diomongin pocong deh, pocong deh. Kenapa sih?
Beneran, Bu, saya mah takut.
Pak, emangnya bener di taman ada pocongnya?
Isunya sih begitu.
Saran saya cuma saran ya.
Kebenaran ada warga itu yang mau barter tanahnya.
Nah, tanah barunya aja kita bikin taman. Begitu, Pak.
Jadi maksudnya taman yang lama teh ditutup.
Ih, Pak Tamrin kumaha sih, itu teh taman baru dibangun.
Lagian bikin taman teh kan pakai duit, lain pakai daun.
Itu mah bukan solusi. Pak Rete juga sih.
Saya mau pamit duluan ya, Pak Rete ya.
Takut keburu hujan.
Hai barudak, ayo tong dahar wae, ayo kita pulang.
Hayu Adam, aduh itu geus beak.
Ayo Rafa, Ali pulang yuk.
Lah, Bu, buru-buru amat.
Aduh, si Adam mau bawa bekal.
Mari Pak Tamrin, makasih. Pak Rete duluan ya.
Biar lamaan.
Dulu. Apaan? Jangan pergi dulu.
Ah, minjem duit nggak ada, nggak ada, nggak ada.
Bukan, bukan masalah duit, Pak.
Sejak kapan lu manggil Bu Ranti sama Teteh?
Sejak tadi saya tuh pandangan pertama.
Terus hati saya lope-lope jatuh cinta.
Boleh ya?
Tapi Pak Tamrin harus janji.
jangan bilang sampai sekarang
Siapa kalau nomor itu saya yang kasih.
Wah, tenang aja, Pak, sama saya mah.
Beres, rahasia bakalan terjamin.
Alhamdulillah akhirnya dapet juga nih.
Gak ada yang lain handphonenya?
Yaelah, itu juga udah paling bagus, Pak.
Pakai batu bata ini ya.
Ya ilah, Pak, itu juga boleh ngeredit.
Jangan kasih tahu orang lain kalau saya yang kasih.
Janji rahasia bakalan terjamin sama saya mah.
Lo telepon deh sana.
Pujaan hati, dapat juga gue nomor teleponnya.
Gue telepon ah.
Gimana sih si RT?
Ah, ya lo pelit amat sih sama.
Duh, kagak bakalan jadi lagi tadi gua.
Teteh Ranti, besok gue dapetin lu hatinya lu.
Si Bella ka mana tuh teh?
Tahu.